Iya, Alfian, kita juga generasi muda sebenarnya dalam rangka Sumpah Pemuda ini.
Kita masih bisa dikatakan muda ya.
Termasuk generasi muda sebenarnya.
Mungkin Pokemon Go ini adalah suatu game yang sedang hangat di kalangan pemuda.
Dan kalau ngomongin Pokemon Go, ini adalah namanya teknologi augmented reality yang semakin dikenal.
Terutama setelah adanya demam Pokemon Go di seluruh dunia.
Iya, nah Indonesia ini salah satunya memang memiliki seorang anak muda yang mendunia berkat produk AR-nya.
Yang di bidang edukasi hingga fashion empat dimensi.
4D ya. Nah, kita akan berkenalan ini dengan yang namanya Hasbi Asyidiki.
Yaitu seorang penemu teknologi augmented reality di Indonesia.
Kartu dan buku mewarna ini dilengkapi teknologi augmented reality.
Membuat gambar muncul seperti sulap ketika dilihat melalui ponsel pintar atau tablet.
Selain kartu dan buku, perusahaan asal Bandung bernama Octagon Studio juga membuat ini.
Kaos-kaos ini seperti kaos biasa kalau kita lihat dengan mata telanjang.
Namun jika kita lihat menggunakan iPad ini, otomatis muncul 4D.
Seperti ini salah satu kuda, ini juga penyu.
Terdengar juga audionya, suara laut dan Spinosaurus.
Dan kita coba di.
Digunakan oleh mbak ini yang cantik, otomatis muncul jerapah dan zebra.
Dikembangkan oleh anak muda bernama Hasbi Asyadik.
Upaya Octagon Studio sejak 2013 kini berhasil membawa teknologi AR ke mainstream.
Jadi ini salah satu pengembangan dari lini produk kita.
Kenapa fashion? Karena ya tiap orang pakai baju kan.
Nah, kita bisa turn apa pun grafis yang ada di baju jadi AR.
Jadi orang lebih.
Lebih apa?
lebih apa ya excited aja ya pakai baju
Masif ya penyebarannya untuk teknologi ini ya.
Mereka tertarik untuk bikin augmented reality t-shirt untuk line up kidswear mereka.
Setelah itu jalan, kita bikin satu platform namanya Where4D.
Itu untuk mengakomodir semua augmented reality yang based on fashion.
Nama Octagon Studio mungkin belum familiar di dalam negeri.
Tapi di Amerika Serikat, ada dua pilot lembaga ruang angkasa Amerika NASA yang terkagum-kagum dengan teknologi buatan anak Indonesia ini.
Ada partner kita di UK.
Kita join exhibitions bareng.
Terus itu dihadiri sama Al Worden, pilot Apollo 15.
Dan beliau mencoba produk kita dan
Saya nggak datang ke exhibition ya, cuma saya dapat terima footage fotonya.
Dan beliau sangat suka sekali.
Berkat inovasinya, Hasbi dilirik oleh Propshop.
Sebuah perusahaan properti film di Hollywood.
Perusahaan ini membuat properti untuk film Star Wars.
Dan semua film James Bond.
Personal statement. Mereka pegang license untuk beberapa Disney license sama Eon Productions.
Nah, dari situ kita coba bikin produk.
Gabungan produk.
Suaranya hampir.
Hasbi masih terus bermimpi untuk terus membawa teknologi IAR semakin dikenal dunia.
Selain fashion dan perumahan,
Pendidikan menjadi lahan yang menurutnya potensial di masa depan.
Kita mencoba bikin hardware yang support konten-konten AR atau VR kita.
Jadi instead of software aja, kita juga mau bikin hardware-nya juga gitu.
Yang ya interact each other gitu.
Yang lebih biar bikin proses apa pun itu misalnya belajar itu jauh lebih menyenangkan.
Sebaik-baiknya teknologi adalah jika ia dapat membawa manfaat dan pengaruh positif bagi lingkungan.
Di tingkat lokal maupun global.
Radinal Taprawira, Bandung.
Ya, Alfian, keren sekali tadi. Mungkin nanti berikutnya saya akan bisa melihat.
ARD Bajunya Alfian. Apa gitu ya. Iya.
Sudah bekerja sama dengan brand-brand terkenal loh.
Bisa keluar gambar-gambar seru gitu.